Kamu tega sama aku, Mas.
Kamu tega, Mas.
Kamu jahat banget sama aku, Mas.
Lepasin saya, Pak.
Mama mau ngasih tahu sama kalian.
Kalau mulai sekarang.
Papa gak akan tinggal di sini lagi.
Jadi papa nggak pulang ke rumah lagi ya, Ma?

Banget sama kalian sampai kapan pun.
Tapi kalian harus tahu.
Orang dewasa itu mempunyai masalah.
Dan mereka gak bisa bersama lagi.
Tapi satu hal yang perlu kalian tahu.
Papa dan Mama.
Kalau aku boleh memilih.
Aku mau Papa ada di sini terus, Ma.
Kuatkanlah hamba demi kedua buah hati hamba.
Ngapain ke sini?
Untuk bayar sekolah.
Aku juga butuh uang buat bayar listrik di rumah.
Listrik di rumah udah diputus, Mas.
Aku cuma bisa ngasih buat bayar sekolah.
Nggak bisa lebih dari itu.
Kerja kek ngapain?
Ini kantor lagi agak seret soalnya, nggak kayak dulu.
Kalau kamu gak sibuk.
Kamu datang ke rumah.
Lihat.
Ya, nanti kalau sempat.
Kamu gak bisa ya, Mas?
Kasih uang lebih dari ini.
Kebutuhan anak-anak kan banyak, Mas.
Kebutuhan di rumah juga banyak.
Kalau mau terima, kalau enggak ya udah.
Kamu tuh kenapa sih, Mas?
Kalau sama Kartika kamu bisa keluar uang banyak.
Tapi kalau sama aku dan anak-anak kamu jadi perhitungan.
Dari dulu aku ngasih kamu duit ya.
Gak ada perubahan sama sekali, gini-gini aja.
Kalau Kartika kan enggak.
Dia langsung memperbaiki penampilan.
Jadi enak dilihat.
Jadi lebih menawan.
Tapi kan semua uang yang kamu kasih itu.
Aku pakai untuk kebutuhan rumah tangga, Mas.
Untuk keluarga kita.
Itu sih pintar-pintarnya kamu aja ya.
Kalau aku sih simpel.
aku pake uang yang kamu kasih
Aku suka yang cantik.
Aku suka yang seksi.
Kalau kamu itu.
Udah expired. Ya udah.
Mas, gak apa-apa.
Aku pamit.
aku suka yang enak dilihat
Mas.
Aku
kalau kamu kan enggak
Aku.
aku mau pulang dulu ya mas
aku mau pulang dulu ya mas
aku mau pulang dulu ya mas
aku mau pulang dulu ya mas
aku mau pulang dulu ya mas
aku mau pulang dulu ya mas

aku mau pulang dulu ya mas

aku mau pulang dulu ya mas

Aku
Gimana keadaannya, dok?
Belum terlalu banyak perubahan, Bu.
Kalau obat yang baru itu bisa bikin dia sembuh.
Iya, Bu, saya pikir juga begitu.
Tapi ternyata hasilnya tidak seperti yang saya pikir.
tapi ternyata hasilnya tidak seperti yang saya pikir

Terus kapan kira-kira dia akan sembuh, dokter?
Kami sedang melakukan observasi ulang.
Apa sekarang saya boleh menemuinya, dokter?
Silakan.
Bukan Ranti, ini kakak. Gak!
Kenapa bukan hati yang ke sini?
Kamu di mana, Ratih?
Tolong menjauh sebentar ya.
Kamu harus sembuh, Doni.
Kamu harus sembuh.
Jangan tinggalin aku.
Nanti kamu dibayar.